M masih tidak percaya nasib buruk menimpa anak kesayangannya.
Anak perempuan M merupakan salah satu santri korban pemerkosaan guru.
Sekaligus pemilik pesantren di Bandung, Heri Wirawan.
M menuturkan, sebelum bersekolah di Bandung, M adalah anak yang ceria.
Rajin mengaji dan sering menjadi juara perlombaan bertema keagamaan di kampung.
Namun, kondisinya berubah drastis setelah ia menjadi korban pemerkosaan guru ngajinya.
Terlebih setelah ia melahirkan seorang anak perempuan yang kini berusia 4 bulan.
Sejak peristiwa yang menimpanya itu mencuat ke publik.
Putri M kerap menangis histeris karena trauma yang mendalam.
M sendiri mengaku marah dan kecewa karena orang yang ia percaya.
Dapat mendidik putrinya ternyata seorang pria biadab.
Kalau sekarang ya kata ibu juga baru beberapa hari dia sembuh.
Dia agak histeris.
Kalau sebelum-sebelumnya ya kata ibu juga sampai 2 hari 2 malam dia histeris.
Kalau waktu kecilnya itu sampai 3 tahun, ibu bawa rumah sakit Garut, rumah sakit Tasik.
Itu ibu bolak-balik rawat jalan.
Saking ibu sakitnya sampai seumur hidup itu, Pak, itu anak saya ibu obatin ke mana-mana.
Udah besar dia hianatin.
Sampai dia punya anak, apalagi dia kan udah, ya masih punya masa depan, Pak, dia masih kecil.
Dia masih punya harapan.
Itu yang ibu sakitin, apalagi dia meninggal, ya bawa seorang anak, bawa seorang bayi, itu yang paling menyakitkan, Pak.
Kini anak M mulai tegar.
Ia masih punya semangat untuk kembali bersekolah.
Keluarga hanya bisa berharap agar keinginannya itu.

Korban ya, jadi korban.
anak saya itu jadi korbannya
Masih semangat sekolah.
Saya kepada pemerintah, kepada instansi pemerintah, ya mohon dukungannya.
Anak saya mau sekolah lagi.
Saya mohon, saya dengan keadaan saya seperti ini, dengan semangat anak-anak saya.
Saya mohon kepada.
Pemerintahan perhatikanlah sekolahnya anak saya.
Mohon juga, dia kan punya seorang bayi yang harus diurus.
Itu ayo harus diberi susu, harus terpenuhi kebutuhannya.
Hal yang sama juga dirasakan keluarga korban lainnya.
Y, yang putrinya juga menjadi korban Heri, mengatakan sang anak ingin meneruskan pendidikan.
Kalau saya ini, saya bapaknya sama ibunya itu sekarang menyupport.
Kamu jangan nengok ke belakang.
Kamu itu harus melihat ke depan.
Masa depan kamu itu sekarang jadi dua.
Kamu dengan anak kamu.
Jangan melihat yang ke belakang.
Yang ke belakang ya udah ya udah aja.
Kalau bisa andaikan jam bisa diputar lagi, ya mungkin ingin utuh gitu.
Karena kan ini ya saya support sama anak itu.
Ya harus semangat, kamu harus belajar semaksimal mungkin.
Ya intinya jangan menengok ke belakang.
Kamu harus cerah.
Kamu harus berani menghadapi yang.
ketua pusat pelayanan terpadu pemberdayaan perempuan dan anak atau p dua tpa dua kabupaten garut diah kurnia sari mengatakan
Ketua Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak atau P2TPA 2 Kabupaten Garut, Dia Kurniasari mengatakan,
Ada 11 anak yang menjadi korban pemerkosaan Heri Wirawan.
Menurut dia, ketika kasus ini terungkap, anak-anak menghadapi tekanan berat.
P2TP2A Garut terus melakukan pendampingan bagi para korban agar mereka bisa bangkit dan menata masa depan.
Kebetulan waktu itu ada 3 anak yang sedang hamil.
Nah, itu semua ada di kami, jadi kami melakukan dengan psikologi, psikolog, trauma healing, nah itu yang terus kami lakukan.
Terus pemeriksaan kehamilan, karena selama ini selama mereka di sana mereka tidak pernah ada pemeriksaan kehamilan.
Nah, seperti itu. Yang akhirnya setelah kita persiapkan dengan kepala desa, dengan tokoh masyarakat sekitar.
Kita langsung kita jelaskan bahwa ini anak tidak bersalah lah, kita harus melindungi.
Alhamdulillah sekarang ternyata nyaah gitu masyarakat sekitar, itu yang kita harapkan.
Jadi sekarang anak-anak itu berada di rumahnya tuh aman.
Nah, seperti itu.
Para korban tinggal bersama terdakwa Heri Wirawan sejak menamatkan SD pada 2016.
Ketika itu keluarga mereka mendapat tawaran dari seorang guru mengaji di kampung yang masih kerabat mereka.
Untuk bersekolah di yayasan milik Heri Wirawan di Kota Bandung tanpa dipungut biaya.
Anak-anak dan orang tua mereka menyambut tawaran tersebut dengan bersemangat.
Para orang tua yang kebanyakan hanya buruh serabutan merasa terbantu dengan adanya sekolah gratis milik Herry Wirawan.
Sang guru ngaji yang mengajak anak-anak itu mengaku sangat menyesal.
Pria berinisial D ini telah meminta maaf kepada keluarga korban dan berharap Herry Wirawan dihukum seberat-beratnya.
Sempat tak kuat menanggung malu.
D yang semula rajin berceramah, selama berbulan-bulan tak berani menampakkan wajah di masjid.
Dia bersyukur keluarga korban dan warga kampung tidak memusuhinya.
Kini D sudah kembali beraktivitas di masjid.
Yang saya rasakan untuk saat ini, yang paling saya rasakan, yang mencuat di hati saya, penyesalan dan merasa berdosa. Itu.
Makanya saya waktu dulu pun saya udah mendatangi para orang tua korban.
Saya meminta maaf kepada mereka dan alhamdulillah mereka pun tidak, istilahnya kalau bahasa Sunda gini Pak.
Teu nyangkopet daunkeun kitu nya.
Sarang itu, sarang si pelaku itu.
Jadi tidak menyamaratakan sama si pelaku gitu maksudnya, Pak.
Sempat dimusuhi waktu itu sama para keluarga korban?
Enggak, enggak ada. Satu pun enggak ada.
Makanya saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada keluarga korban dan kepada korban pun karena saya tidak cepat dimarahin.
Enggak ada. Pokoknya enggak.
Jangankan sama orang masyarakat sekitar yang ada di kampung ini ya.
Sama orang tua korban pun enggak pernah dimarahin.
Karena itu tadi maksud dan tujuan saya memberangkatkan atau membuka jalan anak-anak berangkat ke Bandung itu ingin ada kemajuan.
Baik dari sisi ilmu agamanya maupun ilmu pengetahuan umumnya.
D mengaku menjadi korban kebohongan Herry Wirawan yang semula ia percaya karena masih kerabat.
Ia mengajak para korban bersekolah di Bandung karena Herry Wirawan dikenalnya sebagai orang alim dan ramah.
Tidak menunjukkan gelagat cabul.
kasus guru yang memperkosa belasan
Kasus guru yang memperkosa belasan
Muridnya ini membuat siapa pun yang mendengarnya bakal miris.
Apalagi niat para orang tua menyekolahkan anak-anak mereka agar bisa mendapatkan bekal pendidikan dan ilmu agama malah berakhir tragis dan pilu.
Karena anak-anak mereka menjadi korban predator sang guru.
Zai Ul Haq, Sidki Irfan, Kabupaten Garut.